Ke informasi lain, anggaran belanja untuk kementerian dan lembaga pada tahun 2018 mencapai 847,4 triliun.
Angka ini naik 33,4 triliun rupiah dibanding usulan RAPBN 2022.
Dalam APBN 2018, Kementerian Pertahanan menjadi instansi yang mendapatkan alokasi terbesar.
Yakni Rp107,7 triliun.
Angka ini lebih besar dibanding RAPBN 2018 yang sebesar Rp105,7 triliun. Martadinata, yaitu diklaim memiliki sifat siluman
Di posisi kedua ditempati Kementerian PUPR yang juga naik anggarannya dibanding RAPBN 2018 menjadi Rp107,4 triliun.
Sementara di posisi ketiga diisi oleh Kementerian Agama dengan nilai anggaran Rp62,2 triliun.
Dan berikut rincian alokasi anggaran kementerian dan lembaga.